Informasi pilihan berikutnya, sopir taksi online dikeroyok.
Seorang sopir taksi online dikeroyok oleh sejumlah orang di kawasan Bandara Sultan Babullah Ternate.
Tak terima dianiaya, korban melapor ke Mapolsek Ternate Utara.
Aksi pengeroyokan dialami seorang sopir taksi online di Bandara Sultan Babullah Ternate, Maluku Utara.
Penganiayaan ini terjadi saat sopir taksi online akan menjemput penumpang.
Setibanya di bandara, ia dihampiri sejumlah orang yang diduga merupakan sopir taksi bandara.
Kedua pihak sempat beradu mulut hingga terjadi penganiayaan terhadap korban.
Situasi yang semakin memanas membuat petugas kepolisian langsung bertindak.
Sehingga korban dapat meninggalkan bandara.
Korban pun melaporkan kejadian ini ke polisi.
Apa, pengemudi taksi online ini mengambil penumpang di area bandara.
Dari situlah, ya, berawal dari situ yang sehingga taksi atau perkumpulan taksi di bandara itu merasa tersinggung.
Dan memerintahkan kepada pengemudi taksi online itu untuk menurunkan penumpang yang dia ambil di bandara itu.
Dari kejadian itu mungkin ada perkataan yang membuat sopir taksi online ini merasa tersinggung sehingga terjadi cekcok.
Sempat terjadi cekcok dan sempat terjadi aksi pukul memukul.
Kasus penganiayaan tersebut kini sedang didalami oleh Polsek Ternate Utara. Agus Suprianto, Kompas TV, Kota Ternate, Maluku Utara.